Kabar gembira dari Jawa Timur.
Di mana seorang nenek yang telah berusia 100 tahun.
Dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Setelah menjalani perawatan selama satu bulan.
Di Rumah Sakit PHC Surabaya.
Kamtin, nenek kelahiran tahun 1920 ini.
Dibawa ke rumah sakit pada 13 April lalu.
Akibat mengalami gejala sesak napas.
Nenek Kamtin dinyatakan sembuh pada 17 Mei lalu.
Setelah menjalani perawatan sekitar satu bulan di rumah sakit.
Menurut menantunya, Siti Aminah,
Dalam video conference dengan Gubernur Jawa Timur,
Selama menjalani perawatan,
Nenek Kamtin sangat disiplin.
Serta menerapkan pola hidup bersih dan sehat.
Sehingga ia bisa sembuh dari virus yang menyerangnya.
Ada warga berumur 100 tahun.
Dan alhamdulillah sembuh dari layanan perawatan.
Bulan di rumah sakit akibat COVID-19.
Artinya tetap semangat.
Bagi saudara-saudara kita yang sedang dirawat di rumah sakit.
Insya Allah akan ada harapan kesembuhan yang sama.
Dengan seperti yang dialami oleh Ibu Kamtin.